Direktorat Lalu Lintas Polda Metro Jaya melakukan pengawasan protokol kesehatan warga di kawasan terpadu Stasiun Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Dan tidak ada masyarakat yang terjaring razia dan diberi hukuman kerja atau denda sosial.
Direktur Lalu Lintas Polda Metro Jaya, Kombes Polisi Sambodo Purnomo Yogo mengatakan,
Sebagian besar masyarakat telah menggunakan masker. Namun, ia menilai masyarakat masih kesulitan menjaga jarak fisik.
Rencananya Dirlantas Polri akan menyiagakan lebih banyak petugas di jam-jam sibuk.
Untuk menindak masyarakat yang tidak menerapkan protokol kesehatan.
Dirlantas juga membagikan 5.000 masker bagi pengemudi ojek dan masyarakat yang melintas di kawasan tersebut.
Protokol COVID-19 diterapkan di Stasiun Tanah Abang.
Apalagi kemarin sempat seminggu 2 minggu lalu sempat viral adanya antrian penumpang.
Yang akan naik maupun yang
Tiba di Stasiun Tanah Abang, tapi hasil peninjauan hari ini kita melihat untuk antrian sudah cukup baik.
Kemudian juga kewajiban menggunakan masker, sudah hampir seluruhnya para penumpang baik yang naik.
Maupun yang turun di stasiun Tanah Abang ini juga seluruhnya sudah menggunakan masker.